Dua tersangka kasus dugaan kerumunan saat Maulid Nabi dan resepsi pernikahan Putri Rizieq Shihab di Petamburan, Jakarta Pusat.
Yaitu Ketua Umum FPI Syabri Lubis dan Panglima Laskar Pembela Islam Maman Suryadi, meninggalkan Polda Metro Jaya pada Selasa siang.
Keduanya diperiksa penyidik sejak Senin 14 Desember pukul 10 pagi.
Tidak seperti Rizieq Shihab, Sabri dan Maman tidak ditahan karena hanya dikenai pasal 93 Undang-Undang Karantina Kesehatan yang ancaman hukumannya maksimal 1 tahun penjara.
Sedangkan Rizik dijerat pasal 160 KUHP dengan ancaman 6 tahun penjara.
Sementara itu, kuasa hukum Rizik Sihab, Sugito Atmo Prawiro, di Polda Metro Jaya Selasa siang menyatakan.
Pihaknya lebih dulu mengajukan gugatan pra-peradilan atas penetapan tersangka.
Rizik yang dijerat dengan pasal penghasutan ketimbang mengajukan permohonan penangguhan penahanan.
Menurutnya Rizieq belum menyetujui keinginan keluarga dan sejumlah politisi yang berencana mengajukan permohonan penangguhan penahanan.
Jadi saya kira begini, kalau keluarga sih berkeinginan semacam itu.
Tapi setelah saya komunikasi dan berdiskusi dengan Habib Rizieq.
Segala keputusan yang terkait dengan beliau itu harus dikomunikasikan dulu dengan beliau.
Dan beliau belum menyampaikan bahwa nanti dulu lah urusan mengenai masalah penangguhan, tapi yang jelas.
Sugito menambahkan pihaknya berterima kasih kepada tokoh ulama dan beberapa orang yang siap menjamin penangguhan Rizieq Shihab.